Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Memberlakukan kebijakan ganjil genap untuk sepeda motor dan mobil.
Selama pembatasan sosial berskala besar masa transisi.
Namun peraturan ini belum diimplementasikan.
Tergantung dari hasil evaluasi dari Dinas Perhubungan Darat.
Dan Ditlantas Polda Metro Jaya.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Sambodo Purnomo Yogo,
Mengatakan bahwa hasil keputusan koordinasi.
Dengan Dinas Perhubungan Darat pada masa PSBB transisi.
Tanggal 5 Juni 2020, ganjil genap belum diberlakukan.
Ini artinya sampai tanggal 12 pihak Ditlantas dan Dishubdar
Akan melakukan evaluasi terkait jumlah kendaraan.
Dan kepadatan kendaraan.
Sedangkan untuk sanksi kendaraan roda 2.
Pemirsa, seperti yang tertulis dalam Peraturan Gubernur Nomor 51 Tahun 2022.
Sambodo menyebut pergub tersebut harus diubah.
Menjadi peraturan lalu lintas.
Untuk sepeda motor ini diberlakukan. Nah, barulah kemudian polisi bisa melakukan penindakan, yaitu dengan penindakan pelanggaran rambu. Gitu. Nah, kalau sekarang ini kan baru aturan dalam PSBB, gitu. Jadi Polri sendiri belum bisa melakukan penindakan terhadap pelanggaran sepeda motor yang melanggar gage.